Ini mau pada ke mana?
Karung kan belum selesai.
Yuk, ini mau pada ke mana?
Eh, mau ke mana?
Ini mau pada ke mana?
Kak Rum belum selesai ngajarnya ya?
Kalian tuli apa?
Yang udah ngasih waktunya buat ngajarin kita.
Ya ampun, tunggu.
Semoga aja Rumana jadi ikut senang dengan semua ini.
Pa, mana Tante Rumananya?
Iya, Pa, mana?
Kalian sabar ya.
Bentar lagi Tante Rumana pasti datang.
Sekarang kalian main aja sama.
Teman-teman di dalam.
Ajak main.
terima kasih banyak pak
terima kasih pak udah belum dateng kan
Iya Pak, makasih Pak.
Bang Rahmadi dari tadi udah datang?
Iya, dari tadi.
Oh iya bang, ini kenalin Bang Robi.
Rum, abang balik ya, ada urusan di kantor.
Iya bang, makasih ya udah anterin Rum ke sini.
Adek-adek dapat baju baru dari siapa?
Saya yang memberikannya, Rum.
Maksud Bang Rahmadi apa ya?
Ngasih anak-anak didik saya baju baru kayak gini?
Saya nggak ada maksud apa-apa, Rum.
Saya cuma ingin membujuk mereka.
Supaya lebih giat lagi belajar mengajinya.
Sepertinya berhasil ya.
Makasih banget ya, Bang.
Bang Rahmadi udah kasih anak-anak didik saya baju baru.
Niat Bang Rahmadi itu sangat baik.
Jadi, kamu setuju kan?
Emangnya kenapa, Rum?
Kalau niat Bang Rahmadi kasih baju-baju baru ini sama anak-anak didik saya.
Untuk menjadikan mereka supaya giat belajar.
Itu Bang Rahmadi salah.
Bang Ramadi seharusnya nggak ngelakuin itu semua.
Supaya mereka tetap semangat.
Malah kalau bisa tambah semangat belajarnya.
Tapi Bang Rahmadi bikin mereka semua ketergantungan.
Ketergantungan sama sesuatu yang namanya hadiah.
Saya benar-benar nggak ngerti dengan sikap kamu ya, Rum.
Gini ya, Bang.
Mungkin sekarang Bang Rahmadi bisa kasih baju-baju baru ini.
Sama mereka supaya mereka giat belajar.
Tapi kalau besok-besok saya nggak bisa kasih baju-baju baru sama mereka.
Terus mereka jadi males.
Mereka nggak mau belajar.
mereka gak mau belajar
Kamu gak perlu cari-cari alasan supaya saya ngerasa gak nyaman ketika berada di dekat kamu.
Maksud Bang Rahmadi?
Kalau kamu emang gak suka sama saya.
Dan kamu lebih memilih laki-laki yang tadi nganterin kamu.
Saya bisa terima.
Tapi nggak begini caranya.
Saya juga punya perasaan, Rum.
Terus terang aja ya.
Saya permisi.
Ya Allah, kenapa Bang Rahmadi jadi salah paham?
Gini ya? Apa karena ucapan
Ucapan Rum yang terlalu keras yang
Kali buat Bang Rahmadi jadi kecewa.

Ini mau pada ke mana?
Kak Rum belum selesai ngajarnya ya?
Kalian tuli apa?
Hargain dong Kak Rumana yang udah ngasih waktunya buat ngajarin kita.
Ya ampun, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian tuh mau pada ke mana sih?
Karum kan belum selesai ngomongnya.
Percuma Kang Haji, cuma buang-buang waktu kita doang.
Bener, Kak. Lagian nasib kita udah ditentukan kok.
Kalian tuh gak boleh ngomong kayak gitu ya.
Gak ada yang tahu kan gimana nasib kalian ke depannya itu.
Kalau kalian percaya sama Allah.

Tidak ada yang mustahil kalau Allah udah menghendaki.
Apa buktinya, Kak? Selama ini orang miskin tetap miskin juga.
Bener, Kak, kakek saya aja dari kecil sampai dewasa tetap aja miskin.
Keturunannya juga miskin.
Orang miskin kan yang hidupnya jadi kaya kan cuma ada di film-film doang, Kak.
Iya, Kak, kami dibilangin sama bapak kita.
Kalau mau hidup harus kerja, kerja apa aja.
Yang penting kerja, bukan yang ngaji, Kak.
Iya, Kak, waktu 2 jam buat ngaji.
Bisa untuk ngasong sama ngamen. Dapat duit deh, Kak.
Bener, Kak, kalau ngaji dapatnya apaan? Nggak ada, Kak.
Yang ada pantat jadi pedes gara-gara kelamaan duduk.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Kalian dengerin kakak ya.
Gak ada yang gak mungkin kalau Allah itu udah berkehendak.
Sesuatu yang gak mungkin bisa menjadi mungkin kalau kalian itu berusaha dan berdoa.
Tetangga kakak, tukang bubur.
Karena dia selalu berdoa dan berusaha.
Ah, itu memang nasibnya Bang Haji Sulam aja lagi beruntung, Kak.
Bener Kak, kita udah sering lihat cerita bohong.
Tapi semua yang dialami, semua apa yang kakak ceritain itu ada, nyata.
Buktinya mana, Kak? Coba ceritain tentang tukang bubur yang bisa naik haji.
Nih ya, dengerin cerita kakak ya.
Tetangga kakak itu ada tukang bubur.
Dan emaknya pengen banget naik haji.
Kalian tahu sendiri kan, penghasilan tukang bubur itu nggak seberapa.
Tapi emaknya itu selalu berdoa dan berusaha, selalu meminta sama Allah.
Dan akhirnya emaknya bisa naik haji.
Keluarganya Bang Sulam juga naik haji.
Bahkan Bang Sulam itu ngajak semua pedagang buburnya bersama istrinya untuk naik haji juga.
Itu semua karena kebesaran doa.
Mi, Abah sudah berhasil mengkoordinir semua sesepuh dan pengurus RT.
Yang segera akan mengawasi dan mengamankan kampung ini, Mi.
Bagus tuh, Bah.
Terus apa lagi yang Abah lakukan?
Kita akan segera membuat siskamling.
Yang penting lagi, Mi.
Saya akan usulkan.
Supaya salah satu posisi kamling itu ditempatkan di depan rumah si Sulam.
Abah emang hebat.
Supaya kita gampang untuk mengawasi rumah dia.
Kita akan segera mengawasi dia.
Setiap gerak gerik si Sulam tidak bahkan lolos lagi, Mi.
Dari pengawasan kita.
Gimana? Ada yang mencurigakan nggak?
Lu ngapain di depan gue?
Kagak kelihatan ketutup.
Datang-datang main noyer kepala orang.
Lu ngapain di sini, ah?
Gua totok mun-munan lu.
Lu mandul seumur hidup.
Ngerubung di sini kayak kecebong batu.
Eh, kita lagi ngawasin rumah Haji Sulam.
Ah, rumah Haji Sulam pakai diawasin.
Lu jalan kagak? Bubar kagak? Hah?
Ada juga Haji Sulam yang mau kita laporin RT ya.
Lu kalau ngomong jangan sekate-kate lo.
Justru Haji Sulam nih kita mau laporin karena gaulnya sama preman.
Ini jangan sampai pale gue naik kembun-bun ya panasnya ya.
Lu mau bubar kagak?
Lu mau jalan kagak?
Hah? Gue teriakin maling nih.
Rese banget sih ah.
Maaf Haji, kita gagal mengintai rumahnya Haji Sulam.
Kita lagi enak-enak ngintai.
Diusir sama Sobari geblek itu.
Udah pergi sana lo.
Ganggu gua tidur aja lo.
Gimana sih? Astagfirullahaladzim.
Kenapa sih?
Oh, Darti ini darah tinggi.
Yeh, kagak dikasih kali. Ayo udah ya.
Kagak dapet duit transport.